Kalau menurut gue ya,
So jagoan banget deh tuh orang.
Bahkan mereka gak mikirin kita loh.
Coba kita lihat aja kayak kemarin.
Pas kita berhenti di rumah makan, kita mau makan.
Dia malah gak mau.
Gue butuh kepastian.
Kalau emang lu berdua memang benar-benar serius mau gabung dengan Black Cobra.
Karena itu gue bawa lo berdua ke sini.
Lex, ada motor kebut.
Suara ngebut itu.
Mereka sedang ngebut ke arah sini.
Sekarang juga kalian siap-siap.
Begitu motor itu lewat.
Kalian langsung susul dia.
Dan kasih peringatan pada dia.
Jangan seenaknya di wilayah Black Cobra.
Bener oge omongan si Mang Diman.
Laki yang nganterin kamu tadi itu.
Bener gitu tukang ojek.
Umur-umur bibi mah baru ngeliat tukang ojek mah mawa motor gede jiga kitu.
Atuh da bayaran jeung ongkos ojekna oge tidak saimbang, Sri.
Bener eta teh tukang ojek, Sri?
Nggak tahu juga sih kita tukang ojek apa bukan.
Maneh mah bolonyon geuningan Sri.
Masa atuh tidak tahu, kamu teh nanya atuh cari tahu.
Jadi gini Bira ceritanya.
Pas lagi Sri beli sayur-sayuran di pasar nih kan.
Terus kan Sri naik ojek dari pasar.
Pas tengah-tengah perjalanan tiba-tiba ojeknya mogok.
Iya, terus abangnya nggak tanggung jawab gitu aja tinggalin Sri.
Kan saya pusing kan?
Motornya si Broding itu lewat.
Ya udah sih tutupin aja.
Sri pikir dia tukang ojek.
Eh, taunya nggak tahu apaan.
Tapi dia baik, Bi Ira.
Dia mau nganterin Sri pulang gitu.
Itu kan namanya rezeki ya, Bira.
Dan kata orang tua rezeki nggak boleh ditolak.
Rezeki mah jangan ditolak.
Asli mantak jauh.
Rezeki jeung jodoh.
Eta mah lamun kitu.
Tukang ojek yang nganterin kamu tadi.
Kayaknya dia suka deh sama Sri.
Oh, gitu Sri.
Soalnya tadi pas lagi di jalan.
Mas Tri udah nikah belum?
Terus udah punya pacar belum?
Sri udah punya ini punya itu gitu.
Sudah, terima saja si bording itu.
Dan kamu teh bilang.
Kalau kamu juga suka sama dia.
Ya montong digendong ari kaberatan mah.
Eh, siapa yang mau gendong Ira?
Lama sudah berat.
Dalam mencari calon pacar atau calon suami.
Kamu tuh harus tahu.
Babat, bibit, bebet, bobot.
Nu kudu dibebeutkeun, Diman.
Tapi daripada Mang Diman.
Lelaki yang nganterin kamu tadi mah.
Eta make motorna beli.
Tidak jiga yang di sebelah kita.
Motor saja tidak gablek.
Gablek sepeda saja dikasih sama Agan.
Terus kerjaannya juga sama.
Kayak kita pembantu.
Beungeutna pas-pasan deui.
Geus bisa dipermak juga kumaha kumaha.
Gak bisa jajan.
Males jelema na deui.
Lalaki kamu nganterkeun.
Lalaki nu boga motor gede mah.
Pasna teh orang jegut.
Nanti juga Diman punya motor gede.
Ya bener baik.
Sakitnya ku di sini di.
Sudah sampai ubun-ubun.
Guys, kalau menurut gue ya, kayaknya Haikal itu makin ke sini kayak makin arogan, sok kuasa, sok jagoan banget dia tuh orang.
Bahkan mereka gak mikirin kita loh.
Coba kita lihat aja kayak kemarin.
Pas kita berhenti di rumah makan, kita mau makan, dia malah nggak mau.
Mereka gak mikirin kita lapar apa?
Dia malah mau balik ke warung Babe.
Iya juga sih, Tris. Emang jujur aja ya, kemarin tuh gue lapar banget.
Tapi untungnya lo ngajak gue makan.
Kalau enggak, mungkin gue udah masuk angin kali sekarang.
Tambah kurus tuh.
Ya udahlah, gue rasa emang dia terlalu egois aja, men.
Tapi kalau menurut gue sih ya dia itu yang bener-bener gak cocok jadi ketua.
Seenggaknya ya Boy lah, Mondi.
Ya jelas lah, Mondi cocok banget.
Makanya sampai sekarang gue setia sama dia.
Tapi sekarang, lo itu bukan ikutin Mondi lagi.
Yaudah deh, gue cabut duluan ya.
Udah lama belum nih?
Iya Tris, gue juga sorry banget.
gue juga duluan
Ya.
Thank you ya.
Sekarang ada anak jalanan yang lagi menuju ke Jakarta Timur dari Jalan Raya Bogor.
Kebetulan banget kita juga di daerah situ.
Lo aturnya gimana brengseknya?
Lo tau yang harus lo lakuin kan?
Aja yang kita bisa hajar.
Sebaiknya kita biarin Bocin dan Ivan yang menghajar mereka dulu aja.
Biar mereka nggak pada kabur.
Sebentar lagi anak aja bakal lewat sini.
Ini kesempatan buat kalian.
Kalian buktiin kalau kalian benar-benar keluar dari anak aja.
Begitu mereka datang, kalian langsung hadang mereka.
Kenapa lu pada diam?
Inilah Black Cobra.
Ini baru geng motor.
Di sini nggak boleh ada yang takut.
Sekarang gue buktiin.

Hop.
saya kesana keluar dari rumah
Oki.
kita tuh jadi osg